Presiden Joko Widodo bertemu dengan Sultan Hamengkubuwono X di Keraton Yogyakarta.
Setelah malam hari tadi, Presiden berkeliling Malioboro dengan andong.
Jumat pagi, Presiden Jokowi menggelar pertemuan tertutup dengan Sri Sultan Hamengkubuwono X di Gedung Jene Keraton Yogyakarta.
Kepada detik.com, istri Sultan GKR Hemas mengatakan bahwa pertemuan Jokowi dengan Sultan tidak membahas masalah politik ataupun dukungan untuk Pilpres 2019.
Presiden Jokowi juga dijadwalkan akan menuju ke Mangunan Bantul bersama Sri Sultan.